Nih, karena kalian semuanya pinter.
Karena kalian semuanya baik.
Ada hadiah buat kalian.
Makasih banyak ya, Koboi.
Sama-sama. Yaudah, Kak Boy ke rumah Ipang dulu ya.
Pokoknya gue gak mau tahu nih.
Gue harus bisa nemuin anak yang bawa kalung cewek aneh itu.
Ya gue berharap sih dia ada di pangkalan anak-anak jalanan hari ini.
Gue harus bisa.
Pak, saya mau nitip motor di sini sebentar boleh?
Yaudah, taruh aja nggak apa-apa.
Cuma sebentar dong kok, saya ada urusan soalnya. Ya.
Nah, udah, Kak.
Berhenti sini aja.
Kok kamu turun sini?
Emang gak ada kelas hari ini?
Aku ada urusan sebentar, Kak.
Urusan apa tempat kayak gini?
Kakak temenin ya.
Udah, gak usah, gak usah, gak usah.
Aku bisa sendiri kok.
Lagian urusannya tuh bakal agak lama.
Aku kasihan sama kakak, kakak kan pasti banyak kerjaan.
aku udah boleh nebeng
iya tuhan putri

Tumben Kak pagi-pagi udah ke sini.
Kak Boy lagi ada perlu.
Soal yang kemarin Kak Boy ceritain ke kamu.
Dia itu bawa kalung punya temennya Kak Boy.
Kalian berdua gak ada yang lihat dia?
Gimana ya, kirain Kak Boy.
Mereka sama kayak kalian di daerah sini juga.
Kalian lanjut lagi, Ki.
Tapi hati-hati ya, di jalan banyak kendaraan ngebut.
Coba ke sana deh.
Gue cariin seluruh kampus juga gak ada.
Bukannya di hari ini ada kelas ya?
Tuh kan.
Samperin yuk.
Kalian liat Boy gak?
Mana nomor gue di blok kan gue jadi gak bisa nelfonin dia.
Gue gak tahu dia ke mana.
Boy lagi bolos berdua bareng Reva.
Jadi mereka kayak ngedate seharian gitu.
Terus Reva peluk Boy dari belakang.
Lo tuh ngeselin banget sih.
Bukannya nenangin gue malah bikin overthinking.
Kan tadi Tata cuma bayangin.
Kalau misalnya Boy bolos berdua bareng.
Itu bukannya si Raya temennya Reva ya?
Pada ngomongin cowok ya?
Ih, lu kali yang bucin, Raya.
Biasanya kan dia tuh ke mana-mana selalu.
Kok ini dia sendirian?
Atau jangan-jangan bener lagi yang dibilang sama Tata.
Diem bisa gak?
Gak usah bahas ini lagi.
Ikutin gue nyamperin Raya.
Dia izin katanya nggak masuk kelas hari ini karena ada urusan keluarga.
Mencurigakan banget deh.
Lagian apa lebihnya tuh cewek sih daripada gue?
Lagian kalian sih.
Kejadian beneran kan?
Gak usah mikir hal-hal yang bikin gue kesel.
Kok jadi nyalahin kita sih, Sil?
Kita kan juga cuma jawab pertanyaan lo doang tadi, Sil.
Gak usah ikutin gue.
Eh, Sila mau ke mana?
Sila, jangan ngambek dong.
Gue juga belum ada yang nyengir nih.
Kakak boleh nanya nggak?
Dia tadi mah masih di rumah.
Oh gitu ya?
Kalian bisa tunjukin kakak gak rumahnya di mana?
Kakak lurus aja.
Terus ada rumah belok kanan.
Yaudah makasih ya, Dek.
Kak Boy pengen nanya dong sama kalian semua.
Ada yang kenal sama Ipang nggak?
Dia biasanya jualan koran.
Dia belum datang, Kak.
Kayaknya dia masih di rumahnya deh.

Iya, Kak Boy lagi ada perlu sama Ipang.
Karena ada urusan.
Jadi temennya Kak Boy itu dia ngeliat kalau Ipang pakai kalungnya dia.
Kemarin dia sempat bilang dia nemuin kalung dan dipakai.
rumah ipang dimana
Dari sini jauh gak?
Oh, nggak jauh kok, Kak.
Kakak dari sini lurus aja.
Nanti belok kiri ada gang.
Nah, di situ rumahnya.
Oke deh, makasih ya informasinya.
Sama-sama.
Kak Boy.
Nih, karena kalian semuanya pinter.
Karena kalian semuanya baik.
Ada hadiah buat kalian.
Makasih banyak ya.
Boy.
Sama-sama. Yaudah, Kak Boy ke rumah Ipang dulu ya.
Hati ya, Kak. Oke, kasih. Lagi. Cepetan, kasih, kasih.
Cariin ada di sini.
Jangan denger, lu nemu kalung ya?
Kalau dijual pasti mahal banget.
Gak pantas pakai kalung.
Kayak kucing komplek.
Buat dikembaliin lagi kalau yang punya nyariin.
Lu ajakin temen-temen lu, lu traktir.
Kamu tenang aja.
Nggak usah khawatir.
iya enggak mas
Lumayan nih 10.000.
Lama banget sih.